Dah, pulang ya. Jangan balik lagi ke sini, ya.
Duh, di mana ya Eke harus nemuin bukti kalau di rumah Jeng Elis ini ada jinnya.
Bos Jun, Om Jin tuh yakin pasti sakitnya Bos Jun itu karena suntikan dari dua tuyul apek itu.
Bukan, Bos Jun, itu karena suntikan itu. Tapi jangan khawatir. Om Jin itu punya ramuan istimewa.
Kapuk. Nah, ini dia ramuannya. Enak rasanya, pasti sembuh. Yuk, minum yuk. Nggak mau. Ayo, cobain demi kesehatan.
Gak enak. Tuh kan. Pantes bosnya nggak mau.
Ya ampun, Jeng Elis. Bon kayak gini aja dikoleksi.
Kayak yang di film-film yang ada jinnya itu ya?
Jangan-jangan ini tempat jinnya itu.
Udah enakan ya.
Alhamdulillah udah enakan.
Aku tuh gak butuh ramuan dari Om Jin.
Ya, namanya juga ramuan-ramuan yang gak karu-karuan namanya.
Om Jin gak pernah bikin ramuan lagi.
Kalau di film-film.
Teko kayak gini.
Baru keluar jinnya.
Yang cantik.
Noh, Gi tawarin sama yang lain. Gigi, gigi, gigi, sana, sana. Eh, tunggu dulu.
Ini parfum bukan sembarang parfum.
Ekspor.
Gempor-gempor. Kalau perempuan yang
Beautiful.
Handsome. Ah, udah.
apa lagi cik
pindahin dulu gue kasih dua pintu
Tunggu dulu. Apa lagi? Pindahin dulu nih.
Aja. Maaf bebas ya. Uping lagi.
Ngerjain PR. Apa lagi?
Agak belum dimandiin udah sore. Bentar ya. Oh, iya, silakan, silakan. Anak pintar. Aku dibohongin lagi. Aduh, gimana dong nih?
Itu penjahat yang mau ngerampok rumah Tante Keti.
Wah, aku harus kasih tahu warga yang lain nih.
Di mana kamu teko berada?
Kalau nggak ada teko, Om Jin nggak bisa tenang.
Tenang dulu, masa pangeran nangis?
Pangeran kan juga jin, masa nggak boleh nangis?
Itu lihat tuh.
Kayaknya dia mau ngisengin Tante Keti deh.
Beneran Pak Satpam, ada orang bikin Tante Keti pingsan.
Udah deh, jangan didengerin, biarin aja.
Salah dia sendiri, jadi tetangga iseng banget.
Bener tuh, biar dia sadar.
Ayo ya cepetan.
Ibu bener-bener gak tenang mikirin si Jun.
Ada apa ya, Bu, rame-rame?
Gak tahu kok rame banget sih ya.
Ada apa sih nih? Ada apa sih?
Gak bagus kelihatannya.
Syukurlah Om datang juga.
Tante Keti dibikin pingsan sama orang.
Terus warga-warga gak mau nolongin.
Jangan begitu bapak-bapak, ibu-ibu.
Walaupun sikap dia kurang berkenan sama kita.
Tapi kalau dia sedang kesusahan, kita wajib menolongnya.
Apalagi kita hidup bertetangga.
Bener ibu-ibu, bapak-bapak.
Apa yang dibilang Pak Junaidi benar.
Listrik. Di mana kau sembunyi?
jangan kecepet terus
saya udah ngaku
di mana kau sembunyikan tekonya
Ngerti.
Nih, lu lagi.
Caplok.
Dah, pulang ya.
Jangan balik lagi ke sini.
Tekonya ketemu, Bos Jun.
Apa sih, Bos Jun?
Seneng sih seneng.
Itu mulutnya tuh.
Muka Eko kok kaku banget.
Makasih ya, Jun.
buketnya ternyata gak apa apa
Assalamualaikum.
Iya, Bu Kety.
Tadi Belo bilang sama kita kalau ada orang yang mau jahatin Bu Kety di sini.
Ya memang sih.
Tadi ibu-ibu sempat nggak mau diajak nolongin Bu Keti ke sini.
Habisnya sih Bu Kety begitu.
Sikap Eke keterlaluan banget selama ini.
Gak bakal rumpi sama kepo lagi.
Iya, Jeng Elis.
Emang Jeng Elis nggak punya hobi lain ya?
Selain ngumpulin bon belanjaan.
Gak asik banget sih, Jeng.
Katanya nggak mau ngerumpi lagi.
Yang penting kita sekarang udah lihat.
Ibu Keti baik-baik aja.
Kalau gitu kita pamit Bu Kety, ya.
Waalaikumsalam. Makasih ya.
Pamit dulu ya.
Kalau jamplung cari tempat yang lain.
Minggiran kek.
Kalian yang pilih-pilih tempat.
Kenapa aku yang salah?
Aku minta jangan putus hubungan kita.
Kalau kita putus, nanti fan-fan aku bakal kecewa.
Emang kita pernah jadian?
Aduh, tak deh, tak deh.
Uping, Iping, Jahil, lagian siapa yang mau hukum kalian?
Nggak dihukum ya?
Jimmy justru mau kasih kalian hadiah.
Aku telat. Aku telat.
Ini jatah aku, jatah aku, jatah aku.
Kenapa jadi Telmi aku?
Ini buat
Ini kepunyaanku.
Jangan kau ambil.
Gak pantas buat kalian.
Ini pantasnya buat bos kayu.
Iya. Hei, bos mereka.
Kalau rezeki nggak bakal ke mana dah.